Idul Fitri adalah hari rekonsiliasi bagi umat Islam.
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Said Agil Siraj memaparkan bahwa Hari Raya Idul Fitri tahun 1440 Hijriah.
Sudah seharusnya menjadi refleksi bagi semua insan untuk melupakan urusan duniawi termasuk politik.
Paling tidak selama satu hari.
Ia menganjurkan agar masyarakat mengisi malam takbiran dengan menyiarkan takbir dan tidak mengganggu warga lain.
Setelah satu bulan kita umat Islam berhasil menang menahan hawa nafsunya.
Baik yang berupa interest dan hasrat yang berlebihan, juga tidak makan dan minum, dan seterusnya.
Maka puncaknya adalah.
Di hari Idul Fitri itu artinya kita kembali ke fitrah.
Dosa-dosa orang yang telah melaksanakan ibadah puasa dengan sempurna akan diampuni oleh Allah.
Oleh karena itu, dalam kesempatan yang berharga ini, mari kita syiarkan Idul Fitri ini dengan takbir membesarkan nama Allah.
Menganggap semua hal yang selain Allah yang urusan dunia.
Ini, baik ekonomi, politik maupun kehidupan yang lain, kecil.
Yang besar hanyalah Allah.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasannya.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.